Ya, lonjakan harga minyak mentah dunia dan LPG internasional mendorong pemerintah mengambil langkah pendek, menengah, dan panjang.
Salah satu langkah yang tampaknya akan diambil adalah menaikkan harga tarif dasar listrik, Pertalite dan juga LPG untuk menghemat APBN.
Namun rencana ini dikritisi oleh sejumlah pihak yang menilai kenaikan tersebut akan membebani dan berdampak pada daya beli masyarakat.
Tepatkah jika kebijakan menaikkan harga diambil oleh pemerintah atau masih ada opsi yang lain yang bisa dilakukan oleh pemerintah?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan dua narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Ada Pak Sugeng Suparwoto, Ketua Komisi 7 DPR RI. Pak Sugeng, selamat malam, apa kabar? Sehat, Pak?
Ya, selamat malam. Alhamdulillah sehat, Reinhard.
Dan juga ada Pak Faisal Basri, ekonom senior Indef. Pak Faisal, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam, baik.
Ya, kita malam ini coba mau membahas ya, Bapak-bapak, soal rencana, ancang-ancang bahasanya, tarif listrik dan juga Pertalite dan juga mungkin LPG akan dinaikkan oleh pemerintah.
Seperti yang kemarin dipaparkan oleh Menteri SDM ya, Pak Sugeng di depan Komisi 7 DPR RI, rencana-rencana tersebut akan diambil.
Apakah Komisi 7 juga menyepakati langkah pemerintah yang akan menaikkan harga tarif dasar listrik?
Dan mungkin pertama.
Pertalite dan juga LPG untuk sebagai langkah atau dampak kenaikan harga minyak mentah dunia?
Jadi begini, bagi kami di Komisi 7 itu belum menentukan sikap perihal tentang mau naik atau tidak naik.
Komisi 7 memang sekarang sudah memulai mengumpulkan data-data, berbagai indikator telah kami kumpulkan.
Kenapa? Karena memang mulai tahun sidang ke depan, sekarang ini masa reses.
Kita sudah mulai membahas apa yang disebut dengan asumsi-asumsi dasar nantinya yang akan menjadi penyusunan APBN.
Yakni ICP dalam waktu 3 bulan telah kita hitung juga Indonesia Crude Price.
Nah, biasanya menjadi asumsi makroekonomi kita kan lifting, ICP, dan juga subsidi dan sebagainya.
Jadi begini, kita setelah menengarai namanya APBN nantinya, ini kan segala sesuatunya akan dirumuskan di APBN.
Naik tidak naik.
Itu begini, kita bahwa APBN itu namanya anggaran pendapatan.
Sekarang kita juga sedang menelusuri pendapatan.
Karena di tengah-tengah naiknya sebagaimana disebut Bung Reinhard tadi, tetapi juga ada namanya windfall profit juga.
Karena kenaikan komoditas tidak hanya menyangkut energi, yakni minyak, gas, dan batu bara.
Tetapi juga komoditas-komoditas naik, di mana pendapatan negara sudah tentu naik.
Terbukti itu di cadangan devisa.
Kita naik sedemikian rupa.
Hari ini cadangan devisa kita kurang lebih mencapai 141 miliar US dollar.
Kalau salah mohon dikoreksi nanti Pak Faisal Basri.
Hal lain misalnya lantas dari sisi nanti belanja.
Betul bahwa berbagai indikator menyatakan bahwa biaya input khususnya di energi ini semuanya naik.
Nah, mesti crude naik sedemikian rupa.
Dalam APBN tahun 2002 yang lalu, ICP kita
Tetapkan 63 dolar per barrel.
Di mana 3 bulan terakhir ICP rata-rata sudah 98,4 US dollar per barrel.
Artinya memang naik, betul.
Nah, lantas beberapa ini kan akan mempengaruhi juga biaya produksi dari BBM kita.
Ya memang itulah adanya.
Maka dari itu.
Pendapatan dan belanja nanti yang akan kita belanjakan di APBN.
Mulai hari ini memang beberapa indikatornya mulai kami hitung.
Nah, kemarin pemerintah menyatakan.
Berbagai indikator yang ada tampaknya untuk mengurangi tekanan dalam APBN.
Maka kemungkinan akan naik.
Tetapi kami juga belum istilah setuju tidak setuju.
Kami sedang menghitung.
Karena di samping ada tadi kenaikan input di energi.
Tetapi kita juga ada windfall profit.
Berupa pendapatan dari naiknya harga komoditas.
Nikel, juga CPO, batu bara sendiri.
Batu bara kita luar biasa.
Karena kita bersyukur kita pack.
Karena meskipun itu bentuknya subsidi adalah dengan DMO.
Sehingga harga listrik hari ini tidak terlalu melonjak pesat.
Sebagaimana input di BBM yang crude-nya naik tinggi.
GAR 4.200 yang dikonsumsi oleh PLN.
Itu kita patok harganya.
Yakni 70 dolar per ton saja.
Sementara GAR itu.
Kalau kita tidak patok.
Itu harganya sampai 300 dolar per ton.
Kurang lebih hampir 4,5 kali lipatnya.
Jadi sekali lagi kami belum persoalan setuju tidak setuju.
Kami sedang hitung semua.
Karena betapapun kita harus perhatikan.
Kemampuan daya beli masyarakat.
Di samping memang kemampuan keuangan negara.
Dan juga kemampuan juga BUMN yang menyandang PSO.
Yang dalam hal ini adalah Pertamina.
Menjalankan penugasan dari pemerintah.
Nah, ini harus kita hitung.
Kita dengar inflasi demikian luar biasa besar di Amerika.
Sehingga Fed, Federal Reserve juga akan menaikkan suku bunganya.
Yang belum pernah dalam sejarah.
Ini akan per bulan akan naik terus dan.
Itu akan berakibat besar juga.
Maka semua indikator ini kami hitung dengan ketat hari ini.
Yang ininya kita ingin menyelamatkan daya beli masyarakat dulu.
Karena dalam keadaan krisis hari ini.
Baik, Pak Sugeng, tapi apa yang membuat Komisi 7 belum menentukan sikap?
Apakah setuju atau tidak setuju?
Apakah ada pertimbangan pertimbangan yang lain?
Dan persisnya apakah kemudian.
Penjelasan dari Menteri SDM itu.
Apakah Anda sepakat dengan berbagai argumentasi dan juga alasan?
Untuk menaikkan sejumlah harga listrik, LPG dan juga Pertalite.
karena kemudian anda juga kemarin mengatakan anda juga mengatakan anda juga mengatakan
Untuk meminta Menteri SDM segera berkoordinasi dengan Menteri Keuangan dan juga Menteri BUMN.
Untuk mendorong percepatan pembayaran kompensasi listrik dan juga BBM.
Persis, jadi begini.
Pemerintah sendiri masih punya utang nih, kalau boleh dikatakan utang.
Carry over sejak tahun 2008.
Dan ini sangat mengganggu cash flow-nya BUMN kita yang mendapat penugasan, yakni adalah Pertamina khususnya.
Ada carry over kurang lebih 100 triliun yang belum di.
Bayarkan dari pemerintah kepada Pertamina.
Ini berat sekali, cash flow Pertamina hari ini sangat-sangat berat.
Untuk mempertahankan namanya cadangan operasional selama 21 hari.
Satu bulan membutuhkan kurang lebih 6,7 miliar US dollar.
Sementara seperti tadi, harga crude-nya tinggi.
Sementara harga jualnya khususnya misalnya di Pertalite kan memang belum naik.
Meskipun Pertamax itu naik, itu tetap saja hari ini ada subsidi oleh Pertamina.
Subsidinya berapa? Kurang lebih Rp3.000 per liter.
Karena harga keekonomian di Pertamax saja itu mestinya 15.000.
Waktu itu dari 9.500 naik 3.000.
Itu masih subsidi.
Jadi sekarang yang mensubsidi adalah BUMN, bukan pemerintah.
Nah, inilah yang akan kita mintakan untuk dihitung nanti segera juga untuk dikompensasi namanya.
karena ini sebuah kebijakan sesuatu kebijakan yang harus menyesuaikan yang anggaran sesuatu
sesuatu kebijakan yang harus menyesuaikan yang anggaran sudah.

Subsidi energi itu 154 triliun.
Di mana 77 triliunnya adalah untuk migas.
Tetapi lebih besar gasnya sebetulnya.
Karena gas 3 kg kita sadar karena kemiskinan juga naik dan juga UMKM menjadi buffer ekonomi kita.
Konsumsi gasnya juga tinggi.
sehingga gas dari tujuh lima juta ton di apbn dua ribu dua puluh satu naik lima ratus ribu ton
sehingga gas dari tujuh lima juta ton di apbn dua ribu dua puluh satu naik lima ratus ribu ton

Dan inilah hari ini sebagai acuan harga gas yang waktu itu.
Harga gas 3 kg ya, khususnya yang subsidi.
Harga acuannya dengan CP Aramco waktu APBN ditetapkan adalah 530 dolar per ton.
Sekarang harga CP Aramco gas adalah 880.
Betapa senjangnya nih harganya.
Sekarang ini setiap gram, eh maaf, setiap kilogram gas 30 kilogram itu.
Pemerintah mensubsidi adalah 33.000.
Karena harga keekonomiannya kurang lebih 15.000.
Sementara dijual yang subsidi itu hanya 4.000 per kilo.
Karena kan harga yang non subsidi sudah naik yang 15.000 per kilogram.
Nah, inilah yang semua secara ketat ingin kita hitung.
Supaya apa? Pemerintah juga dengan kemampuan APBN-nya mampu melakukan entah itu nanti subsidi.
Yang jelas tidak ada subsidi yang dicabut.
kalau ada namanya dikurangi saja kalau ada namanya dikurangi saja
Demikian juga lembaga atau BUMN yang mendapat penugasan.
Juga cash flow-nya diselamatkan.
Dan juga yang jauh lebih penting adalah masyarakat tidak terbebani.
Di saat ekonomi juga belum pulih hari ini.
Jadi sekarang tengah berhitung, DPR juga tengah berhitung soal kebijakan ini.
Pak Faisal, hitungan Anda bagaimana?
Apakah memang langkah menaikkan listrik, LPG dan juga Pertalite?
Memang tak terhindarkan lagi bagi pemerintah.
Dilihat dari kenaikan harga minyak mentah dunia.
Dan juga untuk menghemat beban dari APBN sendiri, Pak Faisal?
Atau ada opsi yang lain sebetulnya?
Ya, kalau saya ingin kita tuh serba lebih pasti ya.
Jadi pemerintah itu sekarang sudah melanggar aturan yang dia buat sendiri.
Jadi penyesuaian harga bulanan atau 3 bulanan itu tidak diterapkan.
Jadi sehingga bertumpuk gitu ya.
Bertumpuk bertahun-tahun, harga listrik tidak disesuaikan dalam lebih dari 5 tahun ya.
Kemudian juga BBM juga seperti itu.
Nah, tak terhindarkan tiba-tiba ada perang begitu.
Nah, jadi shock penyesuaiannya harus lebih berat.
Nah, tugas negara itu adalah bagaimana membuat volatilitas atau gonjang-ganjingnya harga itu bisa tertekan.

Supaya rakyat itu sanggup untuk menyesuaikan diri dengan perubahan-perubahan yang marginal.
Kemudian yang kedua, subsidi itu sekarang tidak mencerminkan yang sebenarnya.
Karena yang subsidi di APBN itu sebagian saja.
Pemerintah tidak mau subsidinya naik di APBN, tapi tidak mau.
Penyesuaian harga, datanglah istilah namanya dana kompensasi.
Dana kompensasi itu menciptakan ketidakpastian buat BUMN.
Karena pembayarannya suka-suka pemerintah.
Kalau subsidi kan lebih teratur ya Pak Sugeng.
Bagaimanapun kita harus kembali ke disiplin fiskal.
Tidak mungkin ini kita begini saja.
Nah, kemudian sebetulnya Indonesia patut bersyukur dibandingkan dengan negara-negara lain.
Yang tidak punya sumber daya alam ya.
Nah, jadi Tuhan itu adil kok.
Bukan nestapa saja yang kita nikmati.
Tapi juga ada yang windfall yang Pak Sugeng katakan tadi.
Coba kalau batu bara itu CPO kan dikenakan pajak ekspor.
CPO dikenakan pajak ekspor dan bea keluar, bea sawit.
Nah, batu bara ini bebas dari bea-bea.
Bukan kita rampok windfall pengusaha itu sebagian saja.
Itu ada tambahan pendapatan pemerintah setidaknya 125 triliun.
Triliun itu bisa digunakan sebagian untuk mengkompensasikan.
Di sektor-sektor yang terhantam.
Jadi ini negara nggak berperan kalau begini caranya.
Apa gunanya ada negara?
Negara kan tugasnya adalah meredistribusikan.
Dari yang dapat windfall ke yang menderita.
Tapi proses adjustment-nya jalan terus.
Di negara lain yang lebih makmur dari kita.
Yang kurang makmur dari kita itu ada namanya dana stabilisasi.
Jadi tatkala kita dapat rejeki banyak,
Kita tidak belanjakan semua, tapi kita tabung.
Supaya kita lebih mampu menghadapi situasi.

jadi kita bisa menghadapi situasi pacakan

Nah kalau sekarang mau dipastru ke rakyat ini lewat kenaikan.
Karena pemerintah sudah tidak sanggup kan.
Nah, ada lagi opsi.
Sebetulnya kan ini rakyat yang dibebankan langsung.
Kalau saya tuh ya ibu kota negara ditunda dulu kan bisa ya.
Ibu kota negara ditunda 2 tahun kayak gitu.
Tapi yang lain-lain tidak boleh.
Tapi pemerintah tidak mau kekurangan dana, ya udah.
Di pass through bebannya itu langsung ke rakyat.
Nah, rakyatnya tidak sanggup karena kan berapa ya,
Nah ini nanti kalau yang miskinnya makin banyak.
Akhirnya kan dana keluar lagi untuk BLT, untuk macam-macam gitu.
Nah, jadi mohon maaf kalau saya katakan pemerintah ini makin tidak disiplin.
Dan kehancuran ekonomi satu negara itu antara lain dan terutama adalah
Karena pemerintahnya tidak disiplin fiskal.
Oke, jadi persisnya Anda melihat tarif adjustment.
Kenaikan ini seharusnya tidak diambil oleh pemerintah, Pak Faisal?
Ya ini harus diambil karena tidak ada jalan lain ya.
Karena apa? Batu baranya tidak mau diambil pajaknya.
Karena ibu kota jalan terus, ya harus dinaikkan, apalagi kan nggak ada.
Karena pemerintah tidak mau mengorbankan yang tadi itu.
Tidak mau mengganggu para oligark.
Gila, batu bara tuh keuntungannya luar biasa.
Ingat loh, bumi, air, dan kekayaan alam yang terkandung di dalamnya.
Dikuasai oleh negara bagi sebesar-besar kemakmuran rakyat.
Bukan kemakmuran pengusaha batubara saja.
Sekali lagi kita tidak merampok.
Negara tidak merampok keuntungan perusahaan batubara, tidak.
Dia windfall-nya 100, kita ambil 25, untungnya masih 70, tambahan keuntungannya masih 75.
Nggak berani.
Sama rakyat beraninya ya, satu-satunya hanya sama rakyat beraninya.
Pak Sugeng, skema-skema yang tadi disampaikan oleh Pak Faisal.
Apakah tidak pernah dibahas sebelumnya dengan Komisi 7 ini?
Soal batu bara juga ini kan urusannya juga dengan Komisi 7 ini, Pak Sugeng.
Betul sekali. Jadi begini, batu bara ini hampir saja.
Kalau kita tidak ketat menjaga dengan DMO dan DPO sekaligus, bisa.
Bisa lebih parah dari apa yang terjadi di kelapa sawit.
Tapi syukur alhamdulillah semua kita disiplin.
Sampai ketika ada yang tidak disiplin, waktu itu dilarang ekspor.
Tapi betul apa yang disampaikan oleh Bang Faisal Basri.
Itu memang ada hal yang lain mestinya, namanya pajak ekspor.
Itu juga kita usulkan, meskipun itu wilayahnya bukan di Komisi.
7, tetapi di komisi yang lain. Kami berkali-kali.
Nah, lantas kami itu kemarin itu kalau tidak ada DMO dan DPO.
Ini jauh lebih parah. Kenapa?
Untuk PLN yang memang menyerap terbanyak.
Per tahun PLN kurang lebih menyerap 130 juta ton untuk GAR 4.200 dan sampai 4.600.
Harga internasional waktu itu sudah mencapai 330 dolar per ton, bayangkan saja.
Sehingga hari ini masih bisa murah listrik.
Nah, memang PLN mendapat beban bukan dari energi primer batubaranya.
Tetapi dari yang lain. Kenapa?
Karena ada 2,4 giga listrik, sekali lagi hanya 2,4 giga.
Tetapi itu mengkonsumsi kurang lebih 23 triliun.
Untuk apa? Yakni PLTD, pembangkit listrik tenaga diesel.
Itulah yang kami usulkan juga segera terjadi apa yang disebut dengan dedieselisasi.
Itu harus dilakukan. Karena apa?
Itu memakan anggaran yang luar biasa besar untuk, dan itu di samping polutif.
Tetapi juga tinggi sekali, bayangkan.
Total biaya energi primernya PLN itu dari 63 giga.
Itu kurang lebih 125 triliun.
Tetapi untuk diesel, tenaga diesel yang hanya 2,4 giga itu 23 triliun sendiri.
Nah, inilah memang berat juga di situ karena harga diesel tinggi sekali juga hari ini harganya.
Nah, hal-hal inilah, nah bagi listrik menurut hemat kita masih ada cukup napas.
Yakni adalah terdiri dari PLTU batubara, itu harganya masih di 70 dolar per ton.
Jadi alhamdulillah di listrik tidak terjadi guncangan yang luar biasa.
Hanya saja memang sebagaimana Bang Faisal tadi kemukakan.
Memang sebetulnya juga ada sebenarnya automatic adjustment ya.
Karena berbagai pendekatan misalnya karena inflasi dan seterusnya.
Sehingga tidak menjadi akumulatif seperti hari ini menumpuk betul memang ini beban.
Utamanya adalah beban BUMN kita, dalam hal ini Pertamina misalnya.
Betapa beratnya Pertamina hari ini bisa dicek.
Pertamina cash flow-nya sangat-sangat mengkhawatirkan kalau tidak segera ditorong.
Karena piutangnya terhadap pemerintah juga belum dibayar sejumlah 100 triliun tadi.
Sementara harus menanggung beban kompensasi itu namanya, itu berat juga.
Di gas 3 kg itu sudah hampir habis nih biaya subsidinya.
Karena besar sekali biayanya seperti saya kemukakan tadi.
CP Aramco sebagai barometer harga gas sekarang kita itu sudah 800.
Padahal kita patok waktu itu di APBN adalah 534 saja.
Ini kan senjang sekali.
Nah, inilah yang terjadi.
Sehingga kita semuanya sepakat, pertama tetap bagaimana masyarakat.
Kebutuhan masyarakat harus dipenuhi karena memang pasca Covid melanda ini.
Tiba-tiba demand energi juga tinggi sekali, khususnya di BBM.
Kenapa? Kita tahu seluruhnya tambang-tambang beroperasi maksimal ini.
Semua sehingga terjadi kebocoran solar subsidi itu tinggi sekali juga.
Utamanya di wilayah-wilayah yang banyak tambang.
Ini yang memerlukan pengawasan lebih.
Nah, di samping itu juga permintaan-permintaan terhadap BBM yang lain juga sangat tinggi.
Sehingga dalam rapat kemarin.
Untuk mengamankan dulu stok dan stok operasional 21 hari tadi.
Untuk Pertalite misalnya ditambah sampai 5, juta kiloliter, 5,2 juta kiloliter.
Sehingga totalnya menjadi sekitar 29 juta kiloliter dari 24 juta kiloliter.
Dan ini agar apa? Ketersediaan harus ada.
Karena ini justru akan menunjang pertumbuhan ekonomi yang ditengarai.
Dan ini memang membutuhkan energi besar.
Nah, di listrik juga demikian.
Kita listrik tetap harus kita tahan dengan kemampuan-kemampuan masyarakat yang belum pulih.
Dengan tadi di harga primer batubara.
Energi primernya adalah dengan DPO, Domestic Price Obligation, dengan 70 dolar per ton.
Jadi sementara masih aman di PLN.
Tetapi yang babak belur betul sekali lagi.
Pertamina harus kita selamatkan.
Karena cash flow-nya tinggal kurang lebih 4 sampai 5 bulan saja.
Untuk mempertahankan, untuk survival.
Saya kira itu.
Baik, Pak Faisal, Pak Sugeng, kita break dulu.
Nanti saya akan ke Pak Faisal.
Untuk kemudian juga menggambarkan bagaimana dampak dari kenaikan ini.
Kepada masyarakat sekali lagi sebagai sebuah gambaran.
Jika satu saja yang naik, katakanlah listrik begitu.
Ini seberapa besar dampaknya?
Apalagi kalau kemudian tiga tiganya seperti kita bedah rencana Menteri SDM.
Dalam jangka pendek, menengah dan juga panjang.
Seperti apa ini akan dibebankan kepada masyarakat.
Kita bahas nanti usai jeda, kami akan segera kembali.
Ya, kita masih membahas ancang-ancang tarif listrik.
Pertalite dan juga LPG akan naik.
Tadi sudah banyak diskusi yang menarik yang disampaikan oleh Pak Sugeng.
Ketua Komisi 7 dan juga Pak Faisal Basri di DPR.
Tadi Pak Sugeng menegaskan bahwa DPR masih belum memutuskan apakah setuju atau tidak setuju.
Tapi masih menghitung kembali.
Sementara Pak Faisal tadi juga menjelaskan bahwa sebenarnya ada banyak.
Ada cara-cara lain untuk meringankan APBN akibat kenaikan harga minyak dunia.
Salah satunya mungkin menunda kembali, melihat kembali soal rencana pembangunan ibu kota negara.
Nah, yang jelas kemudian Pak Faisal mulai banyak yang mengkritik rencana ini.
Karena akan berdampak langsung kepada masyarakat.

Ketiganya mungkin akan naik begitu ya.
Apakah memang ini bisa menyulut inflasi cukup signifikan?
Atau seberapa besar dampaknya ini kepada masyarakat secara langsung, Pak Faisal?
Ya, sudah hampir bisa dipastikan ya inflasi akan melonjak.
April ini pembukaannya nih.
Dan ini kalau mengakselerasi terus, ditambah babak kedua kenaikan BBM akan luar biasa ya.
Nah, sekali lagi kan ini kita harus belajar deh. Kalau bangsa ini nggak belajar-belajar ya jadi repot.
Nah, jadi tidak terhindarkan karena apa?
Kalau kita pakai data Pak Sugeng tadi ya Pak Sugeng ya, 29 juta kiloliter kali subsidinya
Ribu itu Pertalite udah 145 triliun itu saja.
Belum gas, belum solar, wah 300 triliun itu bisa mengarahnya.
Mirip seperti yang diwariskan oleh pemerintahan Pak SBY yang pada akhirnya diputuskan oleh Pak Jokowi dengan kenaikan.

Pak Jokowi melakukan itu hanya sekali.
Kedua, untuk listrik ini juga menurut saya tidak adil ya.
Jadi semua golongan tarif listrik itu tidak dinaikkan selama ini.
Padahal kan kita pedulinya dengan rakyat yang rentan.
Jadi yang 450, 900 atau mungkin 1.200 lah ya misalnya kalau ada kelompok 1.200.
Yang di bawah 1.200 tidak naik.
Yang di atas 1.200 naikkan saja.
Sama seperti Pertamax dinaikkan, Pertalite tidak dinaikkan.
Tapi kok itu tidak berlaku buat listrik.
Jadi bablas semua ini.
Bayangkan 5 tahun lebih tarif listrik tidak naik.
Sehingga orang kaya yang konsumsi listriknya besar sekali, punya kolam renang, punya macam-macam itu menikmati yang paling banyak gitu.
Nah, jadi ayolah kita
Memulai dari prinsip-prinsip yang lugas saja.
Dan kembali mulai dari sekarang.
Kan tadi Pak Menteri mengatakan jangka menengah, jangka panjang.
Ya, mekanismenya dibereskan.
Sistemnya dibereskan gitu.
Jadi misalnya menurut saya nih ya, fokus saja kan sumber daya kita terbatas.
Oke untuk melistriki, untuk memasok energi buat rumah tangga.
Udah deh pakai listrik dulu.
Jangan pakai gas pipa itu.
Kan sekarang gas pipa juga dikembangkan ke rumah tangga.
Udah fokus di listrik.
Yang penting kan masyarakat itu energinya cukup.
Mau dari listrik, mau dari gas, mau dari macam-macam.
Ya masyarakat tidak peduli gitu.
Kalau ini semua berjalan secara simultan, ya jadi hang gitu.
Karena kemampuan kita terbatas.
Jadi pertama, ayo kita buat sistem yang baik.
Dan semua patuh melaksanakan sistem itu.
Dan itu yang awal dilakukan oleh Pak Jokowi pada tahun 2014.
Tapi tidak berlanjut gitu.
Oke, saya ke Pak Sugeng.
Pak Sugeng, kalau kemudian memang sudah jelas dampak dari kenaikan kenaikan ini akan memberatkan masyarakat.
Bahkan tadi Pak Faisal mengatakan ini sudah pasti akan terjadi inflasi yang akan melonjak.
mengapa di rapat kemarin komisi tujuh tidak langsung saja menurut anda
Komisi 7 tidak langsung saja menolak rencana pemerintah ini, Pak Sugeng.
Nggak bisa juga Pak Sugeng.
Dikemukakan Bang Faisal tadi.
Bahwa apalagi sekarang ya masih berlakunya namanya Perpu ya.
Ini kan pemerintah itu sekarang bisa menetapkan apa pun tanpa persetujuan DPR.
Itu ya dari esensi aturan aturannya.
Tetapi kita semuanya tetap menggarisbawahi bahwa kita masih berhitung.
Di samping adanya beban dari sisi belanja, tapi pendapatannya juga naik.
Gitu loh. Ini yang sedang mau kita coba kalkulasi.
Sehingga menjadi nanti apa yang disebut dengan pagu indikatif.
Kami sedang nanti mulai bulan depan ketika kita masuk masa reses, sehabis masa reses ini.
Kita akan mulai dengan pagu indikatif.
Berbagai indikator akan kita kumpulkan sehingga kita akan berkesimpulan.
Kemampuan APBN kita ini apa?
Kita punya pendapatannya dari sisi pajak maupun non pajak kita hitung kira-kira berapa.
Lantas belanjanya itu apa saja?
Apa kalau harus subsidi kepada siapa?
Maka betul kata sampaikan Bang Faisal Basri tadi.
Kami juga akan bikin skala prioritas.
Terlebih-lebih apabila nanti memang namanya APBN itu tidak semata-mata ditentukan oleh, tidak harus mendapat persetujuan DPR.
Ini kan Perpu ini.
Jadi hari ini praktis dalam soal APBN.
DPR agak lemah memang.
Tidak punya hak budgeting.
Dan itu memang sudah disepakati karena memang waktu itu situasi krisis.
Tapi betul bahwa di listrik PLN nampaknya memang harus dinaikkan.
Karena memang sejak tahun Juli tahun 2017 itu ditetapkan.
Jadi memang setiap triwulan sekali itu ditinjau kembali.
Bisa dinaikkan, khususnya adalah BBM, maaf, tarif listrik yang non subsidi.
Yang di atas 900 watt kilowatt jam langganan kita.
Nah, sekarang sudah sekian waktu tidak pernah di adjust kembali.
Sehingga secara akumulatif menjadi senjang sekali.
Nah, hal-hal ini yang juga kita bahas sedemikian rupa agar pemerintah disiplin dalam hal kebijakan.
Khususnya menyangkut tarif ini.
Karena penting menyangkut tentang menyangkut hajat hidup orang.
Banyak energi itu.
Sekarang menyangkut tentang keadilan.
Energi sudah menjadi bagian.
Dari keadilan kita.
Tidak semata-mata itu ada tidak ada.
Tetapi aspek keadilan juga menjadi penting.
Nah, apa yang menjadi pelajaran dari ini semuanya?
Menurut hemat kita di Komisi 7.
Ini menunjukkan bahwa memang fosil kita sudah sangat rentan.
Fosil yang terdiri dari minyak, gas, dan batu bara.
Kita sudah sangat-sangat rentan.
Selain memang volatilitasnya tinggi dan juga polutif.
Maka dari ini semua memang kita sudah seharusnya kita segera.
Mempersiapkan untuk masuk energi baru terbarukan.
Di mana dengan energi fosil yang sekarang tinggi,
Energi baru terbarukan sekarang sudah relatif murah.
Dibandingkan dengan energi fosil.
Misalnya kalau tidak disubsidi.
Pembangkit listrik tenaga uap batubara itu.
Sekarang disubsidi besar sekali.
Karena kita kunci harganya di DPO tadi.
Kalau kita harga lepas tidak kita di pack.
Itu udah 5 kali lipat dari harga sekarang.
dan itu dibandingkan dengan perusahaan
Dibandingkan PLTS misalnya yang beberapa waktu lalu masih dianggap mahal.
Nah, sekarang sudah lebih murah bahkan PLTS.
Sekaligus dengan baterai.
Dengan harga energi batubara hari ini tentunya.
Jadi sekali lagi ini mengajarkan kita semuanya.
Segala sesuatu krisis.
Sebagaimana tadi Bang Faisal katakan.
Ada juga hikmah yang kita bisa petik.
Di sinilah mulai kita masuk ke energi baru terbarukan.
Yang sekarang sudah mulai murah.
Dan memang polutif.
Kita sudah masuk Paris Agreement.
Kita sudah ratifikasi menjadi Undang-Undang Nomor 16 Tahun 2016.
Dan kita berkomitmen untuk menekan karbon dan sebagainya.
G20 kita juga presidensi G20 adalah transisi energi.
Nah, ini juga kita harus memulai itu.
Tetapi apa yang di hadapan kita harus kita selesaikan masalahnya.
Bagaimana masyarakat tetap bisa mendapatkan energi dengan affordable.
Mudah didapat dan terjangkau secara harga.
Ini yang juga sedang kita rumuskan.
Terjangkau itu pasti ada beban di situ yang harus dipikul oleh siapa.
Mestinya kalau dalam subsidi adalah yang memikul adalah negara.
Karena BUMN yang ditugaskan.
Yakni ya dia juga kena undang-undang BUMN.
Dia sementara harus untung misalnya.
Nah, ini kan sesuatu yang sifatnya anomalis.
Yang kita juga harus cermati secara.
Jadi menurut Anda realistis switching dari menuju ke energi baru terbarukan itu, Pak Sugeng?
Energi baru terbarukan bukan pilihan, justru malah keharusan.
Kalau kita mau selamat, tidak ada jalan lain kecuali masuk di sana.
Terlebih dengan teknologi yang semakin murah dan sebagainya.
Sekarang sudah mulai compete ya harganya.
Terlebih-lebih sekali lagi.
Fosil sangat volatilitasnya sangat tinggi.
Dengan misalnya di tenaga surya.
Base load hari ini itu bisa harganya kurang lebih hanya sekitar 19 sampai 18 sen dolar saja.
Itu sudah 24 jam.
Sementara kalau dengan batubara hari ini dilepas harga pasar,
Itu sudah kurang lebih hampir 50 sen dolar.
Udah setengah dolar.
Karena sudah 5 kali lipat dari hari ini.
Jadi mahal sekali sebetulnya batu bara pun hari ini PLTU batubara.
Kalau tidak disubsidi dengan DPO.
Pak Faisal, Anda sepakat dengan yang disampaikan oleh Pak Sugeng atau ada pendapat yang lain, Pak?
Oh, sangat sepakat.
Jadi contohnya Vietnam kok nggak tidak babak belur ya?
Karena Vietnam kalau saya tidak salah, tolong koreksi Pak Sugeng ya.
Jadi mau harga minyak 300 dolar, dia pun nggak peduli. Betul.
Karena tenaga surya.
Jadi apa tidak dipengaruhi oleh gejolak internasional.
Nah, ini juga kan ini hikmah buat kita.
Sudah dimulai sih memang.
Dari Timur Tengah itu kan sebentar sudah mulai produksi barangkali oleh PLN.
Tapi perlu ada percepatan kan.
Jadi kita makin lama makin sadarlah bahwa memang rada lama.
Nah, sekali lagi pemerintah itu menganggap.
Kan katanya dana untuk transisi energi itu mahal sekali.
Jadi energi fosil membiayai transaksi energi.
Sumbernya itu ya dari batu bara itu.
Jadi, nah tinggal memang masalahnya di batubara kok di mana-mana alot bener.
Kalau nanti akhirnya tidak ada DPO, tidak ada DMO.
Jadi kita kenakan aja pajak.
Itu niscaya jauh lebih besar daripada DPO dan DMO.
Semua happy gitu.
Jadi sekali lagi saya melihat negara ini kurang hadir.
Dalam menyelenggarakan kebijakan energi nasional.
Dan mohon juga dikawal Mas Sugeng.
Kita kan mau menyelesaikan LPG ini dengan DME.
Kajian-kajiannya itu tidak transparan.
Tapi logika dasar saja, hampir mustahil batu bara yang hitam itu.
Disulap jadi gas yang bersih.
Dengan harga yang lebih murah dari gas itu sendiri.
Jadi ujung-ujungnya kan mereka minta subsidi juga kan nantinya.
Jadi kita ingin itu transisi energinya juga yang
Tidak menambah beban di APBN.
Dan itu banyak kan alternatif-alternatifnya.
Ya, saya menambahkan apa yang disampaikan Bang Faisal.
Khususnya di DME.
Dimetil ether, betul sekali.
Kita menengarai, bukan menengarai Bang Faisal, dan itu untuk masyarakat semuanya.
Apa yang dikerjakan antara Air Product dengan Bukit Asam dan Pertamina.
Garnya itu gar tinggi, gar 4200.
Di mana hari ini ekspor 4.200 itu sangat tinggi.
Itulah yang terjadi.
Jadi bukan harga keekonomian ya Pak Sugeng ya? Hari ini
Aduh, jauh sekali Bang Faisal.
Benar-benar ini yang terus.
Kita sepakat itu memang betul fosil menjadi dimethyl ether.
Semacam senyawa seperti gas LPG.
Tetapi itu tadi, itu subsidinya terlalu besar.
Terlebih lagi off-takernya Pertamina di-pack dengan harga 600 something.
Wah, ini siapa pun bisa itu kasarnya begitu.
Hanya karena teknologinya yang kita, itulah yang perlu kita kritisi. Ya, ini.
Diskusi yang menarik antara Pak Faisal dan juga Pak Sugeng.
Kita kembali lagi ke topiknya soal tarif dasar listrik yang naik, Pertalite dan juga LPG.
Jadi Pak Sugeng, persisnya dari Komisi 7 apakah kemudian bisa menyampaikan bahwa memang apakah ini memang benar-benar akan naik?
Atau seperti apa?
Nah, kalau kemudian ini akan naik tentu akan ada gejolak di masyarakat.
Sekarang pun sudah mulai ada gejolak.
Apa yang akan menjadi perhatian dari Komisi 7 di rapat berikutnya dengan Kementerian SDM, Pak Sugeng?
Ya, jadi begini.
Nampaknya naik tidak bisa dihindarkan.
Sebagaimana disampaikan Bang Faisal.
Hanya naik berapa? Itu yang kalau di.
Kalau harus naik dan nampaknya harus naik sekali lagi.
Komisi 7 sedang menghitung sebetulnya kalau memang nanti lantas.
Windfall profit di ya apa?
Di komoditas lain bisa untuk menutup.
Apalagi nanti kita sepakat dengan apa yang disampaikan Bang Faisal.
Ada namanya pajak ekspor untuk menutup defisit di konsumsi itu.
Maka ya memang jangan dulu naik mestinya.
Tetapi kalau harus naik maksimal di Pertalite itu maksimal Rp2.000.
Jadi menggantikan posisi harga Pertamax yang waktu itu harganya Rp9.500.
Itu pun sekarang masih subsidi memang.
Inilah konsep kompensasi yang harus ditutup oleh pemerintah.
Melalui tadi ada misalnya dana dari pajak ekspor batubara misalnya.
Atau dari windfall profit di komoditas lain.
Jadi gas tampaknya juga harus naik.
Karena Pertamina sekali lagi yang ditugaskan oleh negara mendistribusikan gas.
Itu sudah bebannya tinggi sekali.
Jadi satu kilonya.

jadi kalau tiga kilogram itu rp tiga puluh tiga itu subsidi

Yang hari ini ditanggung oleh Pertamina sekarang.
Sudah hampir habis itu yang 77 triliun itu gitu loh.
Jadi dengan harga yang harus padahal harus diadakan.
Harus memenuhi apa permintaan masyarakat yang memang tinggi ini.
Oke, baik Pak Faisal terakhir.
Nampaknya memang akan naik sejumlah komoditas yang tadi sudah kita bahas.
Jadi akan seberapa berat ini beban masyarakat di tahun 2022 Pak Faisal?
Yang kita bisa lakukan adalah memperkecil beban.
Jadi kalau saran saya konkret aja.
Di bawah 900 kVA itu tidak boleh naik. Tidak naik.
Tidak naik.
Kemudian yang di atas itu semakin besar KVA-nya semakin tinggi.
Tapi juga jangan terlalu tinggi ya.
Pokoknya naiknya sehingga bisa apa ya?
Daya kemampuan orang kaya itu pantaslah gitu untuk menerima adjustment itu.
Karena orang kaya ini udah banyak sekali dapat privilege ya.
Bebas PPNBM apa mobil macam-macam gitu.
Mari kita akan lihat bagaimana kemudian pemerintah akan mengambil langkah soal ini.
Semoga apa yang kita diskusikan pada malam hari ini.
Bisa memberikan masukan, catatan bagi pemerintah semua pihak.
Dan juga bagi masyarakat untuk bisa melihat kebijakan yang akan diambil oleh pemerintah.
Terima kasih banyak Pak Faisal Basri, Pak Sugeng Suparwoto.
Diskusi yang menarik pada malam hari ini. Selamat malam.
Sehat selalu Bapak-bapak.
Selamat malam, Bang Faisal.
Mari, selamat malam, Mas. Sampai jumpa.